Dua atlet sepeda gunung di nomor downhill asal Jepara yang meraih medali emas dan perunggu dalam ajang Asian Games 2018 mendapatkan bonus dari Bupati Jepara Jumat pagi.
Pemerintah Kabupaten Jepara memberikan bonus berupa uang senilai 100 juta rupiah kepada Khoiful Mukhib dan juga bonus 50 juta rupiah kepada Nining.
Selain uang, Pemda Jepara juga memberikan tawaran menjadi aparatur sipil negara kepada dua atlet berprestasi tersebut.
Pemberian bonus kepada Hoiful Mukhib dan Nining Purwaningsih dilakukan secara simbolis di kantor Bupati Jepara, Jalan Raden Ajeng Kartini, Jumat pagi.
Kedatangan keduanya disambut langsung oleh Bupati Jepara, Ahmad Marzuki beserta jajarannya.
Waiful Mukib peraih medali emas dari cabang balap sepeda gunung nomor putra mendapat bonus uang senilai 100 juta rupiah dan tawaran menjadi aparatur sipil negara.
Sedangkan Nining Purwaningsih peraih medali perunggu memperoleh bonus 50 juta rupiah dan tawaran yang sama.
Menjadi aparatur sipil negara.
Bupati Jepara Ahmad Marzuki menegaskan.
Kedua atlet tersebut layak mendapat bonus dari pemerintah Kabupaten Jepara.
Karena keduanya telah membawa nama baik Jepara dan bangsa Indonesia di ajang Asian Games.
2018. Diperolehnya penghargaan yang sangat bergengsi di Asian Games untuk balap sepeda downhill ini.
Kami telah menyiapkan bonus untuk mereka bagi yang memperoleh medali emas.
Yaitu paket umroh dan tambahan.
Uang 75 juta.
Pemberian bonus baik dari pemerintah pusat maupun daerah diharapkan dapat memotivasi para atlet maupun generasi penerus.
Agar tetap berprestasi membawa nama baik bangsa.
Indra Winardi, Jepara.